Aku tinggal mencuri.
Jangan terlalu panik.
terima kasih raden
Kau
Aku akan menang.
Terima kasih, Raden.
Baik, Syekh Guru.
Aduh.
terima kasih raden
terima kasih raden
Aku akan menang.
terima kasih raden
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Iroh.
Iroh, Aa Lengser datang.
Iroh, Iroh. Alah, ke mana saya teh si Iroh?
Ah, eta si Irol balik si gelis.
Atuh kumaha? Saya pikir teh kamu aya di imah. Saya.
Geus geroakan, teu dijawab-jawab, ternyata teh aya di dieu.
Jadi lamun teh jelema teh bebas ngintip gitu.
Atuh henteu, Nyai. Ari ayeuna Ki Lengser ka dieu teh arek naon? Ada apa?
Eta aya amanah dari Gusti Ratu.
Iroh disuruh ke istana.
Pasti Nyi Iroh teh mau dikasih hadiah sama Gusti Ratu.
Ya sudah atuh.
Iroh mau siap-siap dulu, mau dandan biar rapi.
Ya Allah, dangdan.
Geus tuir mah, geus tua.
Mah geus buluk tong dandan.
kalau kita bisa ikut pertahankan ka breakfast
Wae. Kalau.
iroh mau orang yang vaid

iroh mau minta cewek
Betah di rumahnya.
Batik, batik. Mangga tuh. Mangga.
Kian Santang sudah hancur.
Dan sekarang.
Bangkitkan saja patung siluman daripada tidak sama sekali.
Kau benar, Paman.
Apakah patung Siliwangi akan hidup?
Atau kau akan hancur seperti patung raksasa.
Semoga saja tidak.
Aku akan menangkapmu.
Paman.
Patung yang menyala.
Cepat, Raden. Teruskan lagi ritualnya.
lho kerana patung itu memangkah salib karma
Aku akan menangkapmu.

Suara nu Kunaon ieu tangannya? Kok bergerak ya?
Karena kalian sudah lelah.
Kenapa menikah ya?
Aku tinggal menculik.
Jangan terlalu panik seperti ini.
Sampai saat ini Paman Lengser dan Nyi Iroh belum juga datang.
Apa yang membuat mereka datang begitu lama, Ibunda?
Mungkin Nyi Iroh sedang keluar dari pondoknya.
Dia sedang mencari obat-obatannya.
Tapi bagaimana dengan Paman Lengser, Ibunda?
Dia pasti sedang mencari Nyi Iroh.
Atau dia berada di pondoknya menunggu Nyi Iroh.
Aku hanya ingin masalah ini cepat selesai.
Aku tidak mau ini menjadi beban pikiran Ayahanda Prabu.
Ibunda, Ayahanda sudah terlampau sibuk memikirkan urusan kerajaan.
Rakyat Pajajaran, lalu ancaman-ancaman sang pendekar.
Seperti bangkitnya Paman Argadana dan penyerangan Burangrang, Ibunda.
Sudahlah, Nak. Jangan memikirkan hal-hal seperti itu.